Atraksi Liong yang dalam budaya Tionghoa dipercaya sebagai simbol kekuatan ini.
Membuka Festival Pecinan 2020 di kawasan Pancoran Glodok, Jakarta Barat, Sabtu siang.
Festival ini digelar untuk merayakan tradisi Cap Gomeh atau hari ke-15 Tahun Baru Cina 2000.
Angklung dan musik Betawi yang juga memiliki kaitan sejarah dengan budaya Tionghoa Gambang Kromong.
Juga ditampilkan dalam acara ini.
Selain pertunjukan, 20-an stand kuliner berjajar di Festival Pecinan yang sudah memasuki tahun ketiga ini.
Tak hanya penganan khas Tionghoa seperti Nian Gao atau dikenal dengan sebutan kue keranjang.
Berbagai kuliner khas Nusantara juga dijajakan di sini.
Gubernur DKI.
Jakarta Anies Baswedan yang mengenakan pakaian tradisional Tiongkok saat membuka festival ini menyebut.
Festival pecinan pada Cap Gomeh ini memiliki dampak pada kebudayaan dan perekonomian.
Di Jakarta menyambut baik inisiatif untuk merayakan semua tradisi yang ada di Jakarta ini.
Dan di kawasan ini salah satu kawasan paling tua di Jakarta.
Kita bersyukur bahwa sejak masuk Imlek 2 minggu yang lalu, 15 hari yang lalu.
Sampai dengan sekarang tak putus perayaan.
Ini satu menjaga pertumbuhan kebudayaan, yang kedua juga menggerakkan secara perekonomian.
Sejumlah pengunjung mengaku ingin melihat pertunjukan dan mencicipi kuliner yang dijajakan.
Yang paling ditunggu di Festival Pecinan untuk merayakan Cap Go Meh ini, Bu?
Ada kuliner yang paling dicari nggak?
Kalau sejarahnya sih ya, Cap Gomeh itu adalah untuk anak-anak muda cari pasangan.
Nah, terus sama pertunjukan.
Yang paling menarik ya pertunjukan barongsai sama nanti ada gubernur datang.

Festival pecinan di kawasan Godok ini gratis untuk umum.
Dan akan berlangsung 2 hari hingga Minggu 9 Februari 2022.